Informasi lainnya, Saudara, Partai Nasdem belum menutup peluang Anies Baswedan di pemilihan Gubernur Jakarta.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh memastikan akan membicarakan lebih lanjut peluang Anies di Pilkada Jakarta.
Pernyataan Surya Paloh dilontarkan usai menjamu elit Partai Keadilan Sejahtera di Nasdem Tower kemarin.
Partai Nasdem menilai perlu waktu untuk memutuskan jagoannya di pemilihan Gubernur Jakarta.
Apalagi Anies baru saja menyelesaikan proses Pilpres.
Surya Paloh memastikan akan membicarakan lebih lanjut soal peluang Anies di Pilkada Jakarta.
Mengenai Bang Anies, ya pastilah itu. Nanti kita sedang lanjutkan tahapannya, karena tahapan tadi tahapan awal aja itu.
Baru selesai MK-nya baru 24 jam belum selesai, jadi belum final gitu.
Kita kasih jeda istirahat sebentar, mungkin seminggu, 2 minggu, baru kita bicarakan kembali. Baik.